Kementerian Perhubungan mengeluarkan surat edaran untuk pengendalian transportasi saat libur Nataru.
Pelaku perjalanan harus sudah divaksin lengkap dan negatif tes antigen.
Natal dan Tahun Baru cenderung diikuti meningkatnya mobilitas masyarakat.
Baik menggunakan transportasi umum maupun kendaraan pribadi.
Berdasarkan survei Badan Penelitian dan Pengembangan atau Balitbang Kementerian Perhubungan,
Meskipun PPKM level 3 ditiadakan dan saat ini diberlakukan asesmen sesuai lokasi.
Namun sebanyak 7% atau 11 juta orang di Indonesia akan melakukan perjalanan.
Kementerian Perhubungan telah mengeluarkan surat edaran untuk pengendalian transportasi saat libur Nataru.
Surat edaran nomor 109 untuk transportasi darat, nomor 110 untuk transportasi laut,
Nomor 111 untuk transportasi udara.
Nomor 112 untuk kereta api yang akan berlaku 24 Desember 2021 hingga 2 Januari 2022.
Jubir Kementerian Perhubungan Adita Irawati menjelaskan saat libur Nataru tidak akan ada penyekatan.
Namun diberlakukan pengetatan protokol kesehatan di semua prasarana transportasi.
Dalam hal penanganan transportasi penumpang, Kemenhub selalu bekerja sama dengan pihak terkait.
Misalnya keimigrasian, Bea Cukai, Kemenkes melalui kantor kesehatan pelabuhan.
Dan Satgas COVID-19.
Dalam pengaturan dan pengendalian transportasi di Nataru kali ini, perlu kami tegaskan.
Tidak ada penyekatan.
Yang ada adalah pengetatan protokol kesehatan di semua prasarana dan sarana transportasi.
Hal ini harus kami lakukan dan terus dilakukan koordinasi secara intensif dengan semua stakeholders.
Agar penanganan pelaku perjalanan internasional ini
Dapat berjalan dengan baik.
Kami juga telah meminta kepada semua operator prasarana maupun sarana.
Untuk dapat meningkatkan pengawasan terhadap penerapan protokol kesehatan.
Baik itu di prasarana maupun sarana transportasi.
Dengan selalu menerapkan pengawasan yang tegas namun humanis untuk mengingatkan masyarakat.
Kebijakan dan penanganan rekayasa lalu lintas perhubungan darat dalam Surat Edaran.
yang diserang oleh kementerian pengawasan dan perhubungan darat yang diperhatikan sebagai kebijakan
ketika diperhatikan sebagai kebijakan
diperhatikan sebagai kebijakan
Pelaku perjalanan sudah divaksin dosis lengkap.
Negatif hasil rapid antigen 1 x 24 jam.
Dan memakai aplikasi Peduli Lindungi.
Pembatasan kapasitas untuk sarana transportasi darat khususnya angkutan umum.
Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Budi Setiadi menjelaskan.
Kebijakan rekayasa lalu lintas seperti kontraflow dan ganjil genap di jalan tol.
kebijakan rekayasa lalu lintas seperti kontraflow dan ganjil genap di jalan tol
Jadi manakala mungkin ada peningkatan volume kendaraan.
Baik di jalan tol maupun jalan nasional.
Yang pertama, kami merekomendasikan atau akan memberlakukan.
Namun demikian sifatnya adalah sangat situasional.
Jadi tergantung dengan kebutuhan di lapangan.
Dan kemudian kebutuhan di lapangan ini yang akan melakukan nanti tindakan.
Adalah diskresi kepolisian.
Jadi artinya dari awal.
Sudah kami siapkan konsepnya, skemanya.
Namun demikian untuk eksekusinya.
Sangat tergantung dengan diskresi dari kepolisian.
Yang pertama adalah dengan kontraflow.
Kemudian berikutnya ada satu arah atau one way.
Dan berikutnya adalah dengan ganjil genap.
Sementara untuk kendaraan logistik,
Pemerintah akan membantu pengemudi dan asistennya.
Untuk melakukan tes rapid antigen gratis untuk pelabuhan.
Di Ketapang Gilimanuk, Merak Bakauheni, dan Padang Bai Lembar.